Bantuan sembako untuk wilayah Jabodetabek akan selesai pada Desember mendatang.
Realisasi anggaran pada program bantuan sembako di Jabodetabek.
Hingga saat ini telah mencapai 5,65 triliun rupiah atau setara dengan 82,59%.
Menteri Sosial Juliari Batubara menjelaskan total anggaran bansos sembako.
Untuk Jabodetabek senilai Rp6,84 triliun.
Telah terserap 5,65 triliun yang akan selesai pada Desember tahun ini.
Bansos tunai sudah direalisasikan sebesar Rp25,86 triliun dari total anggaran Rp32,4 triliun.
Sementara realisasi bansos beras sebesar 3,29 triliun dari anggaran 5,26 triliun.
Dan realisasi program sembako bantuan pangan non-tunai BPNT 37,31 triliun dari anggaran 43,12 triliun.
Dua program yang sudah 100% menyalurkan anggaran.
Masing-masing yaitu realisasi bansos tunai bagi keluarga penerima manfaat sembako non-program Keluarga Harapan.
Atau PKH yakni sebesar 4,5 triliun rupiah dan realisasi PKH 36,71 triliun.
Untuk KPM PKH yaitu 10 juta KPM.
Ini dari target 3 bulan yang kita mulai di bulan Agustus.
Alhamdulillah sekarang sudah selesai.
Jadi lebih cepat dari schedule.
Sudah tersalurkan sebanyak 10 juta KPM dan berasnya sendiri besarnya adalah 450 ribu ton.
Kemudian satu lagi adalah bansos tunai yang beda dengan bansos tunai yang 9 juta KPM.
Adalah untuk keluarga penerima manfaat program sembako yang non PKH.
Ini sudah.
Kita eksekusi di bulan September.